Video yang merekam aksi sekelompok geng motor beredar di media sosial.
Dalam video ini anggota geng motor berulah hingga menganiaya warga di Jalan Pasuketan,
Tepatnya di kawasan BAT, Kota Cirebon, Jawa Barat.
Lantaran meresahkan warga, polisi dari Polres Cirebon Kota langsung menangkap.
Empat pelaku penganiayaan dalam kejadian itu.
Mereka adalah HN, ME, HS, dan LV yang diduga anggota geng motor.
Keempat tersangka digelandang ke Mako Polres Cirebon Kota guna penyelidikan lebih lanjut.
Ironisnya kepada polisi, mereka mengaku usai melakukan kegiatan bakti sosial.
Diketahui korban penganiayaan oleh geng motor ini merupakan seorang pedagang gorengan di sekitar TKP.
Korban sempat merekam sekitar seratusan motor konvoi.
Lantaran tak terima direkam, anggota geng motor langsung menganiaya korban.
Korban atas nama H, yaitu penjual gorengan di tempat tersebut.
Melakukan foto, merekam karena ada kejadian yang lewat di depannya.
Keempat tersangka langsung dijebloskan di tahanan Mapolres Cirebon Kota untuk proses hukum lebih lanjut.
Mereka dikenakan pasal 170.
KUHP dan terancam hukuman maksimal 7 tahun penjara. Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.